Memikirkan hal ini, Om. Kalau saya ingin melamar menantu Om sebagai istri saya. Ya Tuhan, kenapa ngeliat kejadian tadi perasaan aku jadi kayak gini ya?
Aku tahu, Mil.
Kamu tuh akhirnya percaya kalau.
Aku tuh perempuan pilihan kamu.
Aku juga percaya itu.
Kenapa perasaan aku jadi ngaco gini ya?
Aku nggak suka sama Milo.
Dan aku gak punya perasaan apa-apa buat dia.
Enggak, aku nggak cinta.
Selama ini aku berhasil membohongi orang.
Tapi aku gak bisa membohongi perasaan aku sendiri.
Jadi maksud kedatangan saya kemari untuk.
Saya sudah memikirkan hal ini dengan matang, Om.
Dan saya sudah benar-benar yakin.
Kalau saya ingin sekali.
Ih, gak nyangka deh.
Wisnu secepat ini mau ngelamar aku.
Kok dia nggak bilang-bilang dulu sih sebelum ke sini?
Tahu-tahu udah mau ngelamar aja.
Ingin sekali apa, Nu?
Maaf, Om, sebelumnya.
Bisa saya ketemu dengan Mita?
Saya panggilkan sebentar ya.
Bagus banget ya.
Kamu kenapa sih, Al?
Kamu tuh ya kenapa?
Kamu tuh suka sama Mita, mau bikin dia cemburu gitu?
Kamu tuh sengaja ya?
Tadi ngerayu-ngerayu aku kayak gitu?
Jawab aku, Mila.
Aku tuh cuma jadi kompensasi kamu.
Alia, kamu udah tahu kan?
Dari awal aku nggak pernah suka sama kamu.
Jahat banget sih kamu.
Kamu mau bilang aku jahat terserah.
mau kamu keluar dari rumah ini atau kamu nggak mau kenal sama aku lagi juga nggak apa apa
Aku nggak peduli kok.
Kenapa Engkau beri perasaan ini?
Ini nggak boleh.
Aku gak berhak jatuh cinta sama dia.
Mit, itu ada Wisnu cari kamu.
Iya, udah temuin dia.
Jangan-jangan dia mau bocorin ke Pak Prayoga kalau aku habis minjem uang sama dia.
Ada. Mau ngomong apa? Mil, kamu tuh lain kali ya, kalau memperlakukan perempuan tuh harus dengan lebih baik dong.
Aku cuma bisa memperlakukan perempuan dengan baik.
Kalau dia itu baik sama aku.
Kamu ngapain di sini, Nu?
Mumpung semuanya kumpul di sini.
Buat saya ini waktu yang tepat untuk saya mengatakan sesuatu.
Tentang utangku itu di sini, Nu.
Di depan semuanya.
Aduh, tega banget ternyata kamu, Nu.
Maaf sebelumnya, Om.
Kalau menurut Om, cara saya ini lancang.
Tapi saya sudah masak-masak memikirkan hal ini, Om.
Ingin melamar menantu Om.
Sebagai istri saya.
Aku
namun pak tia
saya tak ke aime
Apa Om mengizinkan ya, Om?